Kamu nggak siap?
Masih kurang satu orang lagi.
Api sudah ada kabar?
Saya dapat info dari keluarganya tadi pagi.
Ternyata Apit dihajar sama orang.
Waktu dia mantau rumah Mawardi.
Apit nggak kenal.
Kalau Mawardi itu keponakan almarhum sobat dia.
Pak Wardi juga katanya sobat dari keponakan dia.
Mawardi sudah dia anggap keponakan dia juga.
Katanya kalau menyangkut sama keselamatan Mawardi.
Itu berarti urusan dia juga.
Dia ngajar Afif sampai pingsan.
Dan dibawa ke rumah sakit.
ga tau siapa sih

Yang di
api saja orang hebat nih awkward
Di jalanan, teman kalian.
Jack dihajar.
Katanya sudah tiga kali.
Di pasar, keponakannya Kang Murad.
Sama temennya yang dihajar.
Di sini sudah tiga orang yang jadi korban.
Kalian harus membersihkan sisa-sisa kotoran di terminal.
Kalian harus lebih cepat. Itu permintaan pelanggan kita.
Mereka orang-orang suruhan.
Dari orang yang mau mengambil alih bisnis di jalanan.
Pasar dan terminal secara paksa.
Yang di jalan dan di pasar.
Sudah saya suruh tiarap dulu untuk menghindari bertambahnya korban.
Di terminal, kalian harus masih ada.
Ini benteng pertahanan terakhir.
Sekaligus pancingan buat mereka.
Tugas kalian bukan cuma harus membersihkan sisa-sisa kotoran di terminal.
Tapi juga cari orang yang sudah menghajar Apit sampai pingsan.
Dan masuk rumah sakit.
Di sini yang kosong ada berapa orang?
Harus ada yang ngisi.
Kamu kan gak punya uang buat beli bensin.
Bukan cuma buat beli bensin.
Tapi buat makan juga.
Kamu juga nggak ada uang buat beli makan.
Sekarang kalian berdua balik lagi ke sini.
Kamu nggak siap?
Siap. Masih kurang satu orang lagi. Cari. Siap.
Yayat belum datang? Belum. Teknologi.

Ke parkiran? Udah kerja jadi tukang parkir? Udah. Itu cerdas. Bisa jawab. Siap. Dia nanya.